Nyerah aja ya, ibunya aja ya, nanti malah jadi nggak presisi bentuknya.
Para pecinta kuliner pasti sudah tak asing lagi dengan menu kuliner yang satu ini.
Makanan berkuah dengan isian mie, tauge, dan kikil.
Mie kocok identiknya sama kota Bandung.
Persib juga nih identiknya sama kota Bandung karena merupakan salah satu klub sepak bola asal Bandung.
Gimana ya kalau dua-duanya disatuin jadi mie kocok versi Bandung?
Mie kocok Persib adalah salah satu mie kocok legendaris asal kota Bandung yang sudah ada sejak tahun 19.
Ciri khasnya adalah menggunakan tulang iga sapi.
Saya penasaran pengen icip-icip.
Eits, sebelum icip-icip, kita lihat proses pengolahannya dulu ya.
Bahan-bahan pembuatan mie kocok bisa kita dapatkan di Pasar Ciroyom.
Belanjanya harus pagi-pagi sekali ya, agar kita tidak kehabisan dan masih bisa mendapatkan bahan-bahan yang masih dalam kondisi segar.
Bahan pertama yang harus dibeli adalah tulang iga sapi untuk membuat kuah kaldu.
Ini dia tulang iga sapi yang membuat kuah kaldu dari mie kocoknya Pak Santo.
Ini semakin menggugah selera.
Nah, kira-kira biasanya beli berapa kilo nih, Pak?
Kurang lebih 50 kilo.
Si daging ini dijamin segar karena dipotongnya jam 1 malam tadi.
Kita ambil jam 5 pagi ini.
Ada pula bahan bahan pelengkap lain seperti cabai rawit domba untuk membuat sambal.
Jeruk purut untuk menambah sensasi segar.
Dan adonan bakso di tempat penggilingan daging.
Yang tak kalah penting adalah mie.
Bukan mie kocok namanya kalau disediakan tanpa mie.
Jadi mie gepeng ini nih nanti yang akan menjadi bahan utama mie kocok Bandung.
Nah, ini Bapak nggak bikin sendiri berarti ya Pak, beli langsung di pasar ya Pak?
Bilang di pasar karena menghitung waktu juga.
Mungkin kita kalau bikin sendiri lebih repot lagi.
Ini daya tahannya berapa lama nih kira-kira, Pak?
Kurang lebih 2 hari.
Tak lupa beli kikil sapi tentunya.
Beli kikilnya bukan lagi di Pasar Ciroyom.
Melainkan di Pasar Kosambi.
Nah, ini dia nih kikil nih, hidangan utama dari mie kocok kita nanti.
Ini kita beli yang mana nih, Pak?
Kita beli dua-duanya, Teh.
Karena ini beda tipe ya.
Yang ini kikil kaki teh, yang ini kikil badan.
Boleh diangkat teh.
Kenapa kita beli yang ini, Pak?
Ini rasanya beda teh sama kikil badan.
Makanya ini yang harga spesial.
paling tidak pake kaki
lihat lihat teruk
Rampung berbelanja, waktunya kita ke proses pengolahan.
Meski hanya sebagai pelengkap, bakso menjadi pilihan masyarakat ketika makan mie kocok.
Nanti malah jadi nggak presisi bentuknya.
Udah. Iya. Jadi dia cepat keluar.
Untuk menghasilkan kuah kaldu yang kental dan gurih, tulang iga direbus selama 5 hingga 6 jam.
Sedangkan untuk kikil cukup direbus 3 jam saja.
Perebusan dilakukan tanpa menambahkan penyedap rasa sehingga rasa kaldunya benar-benar otentik.
Ini dia kikil yang udah kita beli tadi.
Nah, ini sebenarnya udah direbus setengah matang sama pekerja dari bapaknya ya, Pak.
Nah, ini tinggal kita rebus lagi biar makin empuk.
Dan biar rasanya makin mantap.
Yuk Pak, kita coba Pak.
Ininya dulu ya.
Merebus kikil pun ada teknik khususnya loh.
Tak hanya asal rebus saja.
Cepat empuk dan tidak bau amis.
Nanti kita kasih bawang daun.
Oh, dikasih bawang daun ini.
Ini kita kasih bawang daun habis ini ya.
Kita udah siapin juga nih bawang daunnya.
Nih, biar rasanya makin gurih ya, Pak.
Supaya lebih gurih dan tidak ada bau amis,
Potongan bawang daun ditambahkan ke dalam kuah kaldu sembari diaduk sesekali.
Hati-hati ya, karena airnya super panas.
Kalau sudah empuk, kikil dan tulang iga ditiriskan agar tidak hancur.
Sedangkan kuah kaldu harus tetap dalam keadaan mendidih.
Hmm, aromanya udah bikin saya lapar nih.
Ini bisa langsung dimakan nggak sih?
Sambil menunggu tulang iga dan kikil matang sempurna.
Siapkan bahan-bahan lainnya.
Ini nih salah satu bahan yang identik dengan mie kocok.
Pilih tauge yang masih segar.
Cirinya berwarna putih dan teksturnya keras.
Kemudian siapkan juga bahan-bahan untuk membuat sambal.
Dan tentunya mie kuning.
Mie yang sudah dibeli tadi bisa langsung disajikan tanpa direbus terlebih dahulu.
Nggak putus-putus mie-nya, susah buat diangkatnya.
Tidak terasa sudah hampir jam 10 pagi, sudah waktunya kedai mie kocok dibuka.
Saya dan sejumlah karyawan kedai mie kocok harus segera bersiap.
Biar kinclong nih, kita bersih-bersihin dulu kacanya.
Biar nanti pelanggan juga tertarik mau datang sini.
Bahan-bahan mie kocok sudah siap.
Kedai sudah bersih dan rapi.
Saatnya menunggu pelanggan.
Biasanya pelanggan mulai berdatangan sekitar pukul 9.30 pagi.
Tuh kan benar, belum juga kedai dibuka sudah ada pembeli yang datang.
Langsung deh saya dengan sigap mencatat dan menyiapkan pesanan.
Tapi karena masih pemula, saya didampingi oleh Pak Kustanto.
Ini sebenarnya dicelupnya itu 3 kali celup aja.
Biar togenya layu.
Sekedar informasi, konon nama mie kocok berasal dari cara pembuatannya.
Yaitu dengan mencelup dan mengocok mie serta tauge ke dalam air panas.
Agar sedikit layu.
Seperti yang saya lakukan ini.
Setelah layu, masukkan mie dan tauge ke dalam mangkok.
Jangan lupa beri irisan kikil dan tulang iga.
Serta tambahkan kuah kaldu nan gurih.
Ini kuahnya juga harus diaduk-aduk dulu.
Karena di bagian atasnya itu kayak bagian lemak-lemaknya gitu ya Pak ya.
Iya, jadi harus diaduk-aduk.
Dan harus hati-hati karena ini panas banget, airnya mendidih soalnya.
Ini sebenarnya saya agak deg-degan.
Menu olahan para pembeli adalah mie kocok spesial.
Isiannya lengkap dan dijamin bikin kenyang.
Bukan hanya iga dan kikil.
Tapi ditambahkan bakso dan kikil dari tulang kaki sapi.
Memasuki jam makan siang,
Dalam sehari, 250 porsi mie kocok habis diserbu pembeli.
Bahkan jika di akhir pekan bisa sampai 300 porsi.
Seporsi mie kocok dibanderol dengan harga Rp27.000.
Sedangkan untuk menu spesial harganya Rp40.000.
Ini kenapa nih suka sama mie kocok Persib?
Ciri khas Kota Bandung.

iya udah langgan
Rasanya gimana? Udah langganan ke sini?
Udah beberapa kali.
Yang pertama ya tempatnya ya.
tempat kantor jarang
Strategis ya, dekat kantor.
Dekat jalan. Kedua, rasanya jujur ya enak. Karena saya dulu sebelum COVID kan pernah.
Mie kocok khas Bandung merupakan makanan lintas generasi.
Yang bisa dinikmati oleh anak-anak hingga orang dewasa.
Menurut Ketua Program Studi.
Industri Manajemen Catering Universitas Pendidikan Indonesia.
Mie kocok sudah eksis sejak tahun 60-an.
Menu mie kini merupakan kuliner yang terpengaruh dari budaya Tionghoa.
Daging itu untuk bagi masyarakat yang di kalangan menengah ke atas.
Dan juga bangsa Eropa.
Bagi masyarakat, untuk masyarakat menengah ke bawah tentunya kan harus mencari alternatif ya.
Makanannya ya tetap enak gitu ya, apalagi Bandung kan.
Suhunya angin sepoi-sepoi gitu. Jadi makanan dengan kuah yang bening dan hangat.
Menjadi sebuah pilihan, akhirnya itu menjadi otentik ya.
Sudah agak santai, ini saatnya saya siapkan mie kocok untuk saya makan sendiri.
Nah, ini nih yang bakal agak-agak deg-degan nih buat saya.
Karena saya mau coba untuk bikin satu porsi mie kocok spesial.
Ini dari bumbu dulu ya, Bu.
Padahal tadi saya sudah beberapa kali menyiapkan pesanan untuk pembeli.
Tapi tetap saja masih kesulitan.
Nah, setelah drama-drama ini panas ya, dibantuin sama banyak kru.
Jadi deh mie kocok spesial dari mie kocok Persib ini.
Ini langsung boleh dicoba, Bu?
Nanti bikin semuanya.
Siap, terima kasih.
Saya coba ya, Bu, di depan ya.
Saya bikin sendiri, saya anterin buat saya sendiri.
Ini dia mie kocok Bandung spesial ala Rizka Rizlia.
Saya sudah tidak sabar menyantap kuliner otentik asal Kota Kembang ini.
Rasanya udah empuk, tapi masih ada kenyal-kenyalnya.
Pokoknya mantap deh.
Selain itu juga saya dapat iga nih.
Iganya juga lembut sekali.
Dan rasanya ini biar rasanya makin mantap, makin jos gitu.
Kayaknya saya mau racik-racik pakai sambal, terus pakai kecap.
Dan juga pakai jeruk purut.
Tapi sebelumnya nih, buat
Anda yang berkunjung ke Kota Bandung.
Kocok Bandung ini bisa menjadi salah satu pilihan atau alternatif.
Untuk berwisata kuliner di Kota Bandung.
Rizka Rizlia, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.